Mobil jenis minibus Senin dini hari terlibat kecelakaan dengan sebuah sepeda motor di Jalan
Raya Benyamin Sueb, Kemayoran, Jakarta Pusat. Tiga orang penumpang sepeda motor langsung tewas di
Lokasi kejadian. Kejadian ini diduga bermula dari pengendara sepeda motor yang berboncengan.
Tiga orang dari jalur lambat langsung masuk ke jalur cepat. Tiba-tiba ada mobil yang datang.
Dari arah Kemayoran menuju Ancol dengan kecepatan tinggi langsung menabrak sepeda motor tersebut. Dua
Kendaraan yang terlibat kecelakaan beserta pengemudi mobil langsung ditahan petugas.
Kepolisian Polres Metro Jakarta Pusat. Seorang pengendara motor meninggal dunia di Jalan Raya.
Wates Umpak, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur, Minggu pagi. Jenazah
Korban langsung dievakuasi dan dibawa ke rumah sakit terdekat oleh warga untuk dilakukan otopsi.
Menurut keterangan warga di lokasi kejadian, terdengar suara benturan dan ada sebuah
Truk box yang berhenti namun langsung melanjutkan perjalanan kembali. Diduga korban mengantuk dan
Menabrak truk box tersebut. Kondisi sepeda motor hancur di bagian depan. Kepolisian Polsek Trowulan.
Langsung melakukan olah TKP dan memeriksa sejumlah saksi mata. Tim Liputan CNN Indonesia.